Pada musim balap Formula 1 2016 akan berlangsung 21 race.
Setiap race harus diselesaikan pembalap dalam waktu 90 menit.
Dan untuk mendukung stamina dan juga fisik dalam setiap race,
Rio Haryanto melakukan latihan fisik rutin dan latihan untuk konsentrasi berpikir.
Seperti apa persiapan fisik dari Rio Haryanto jelang race GP F1 China akhir pekan ini?
Berikut wawancara produser lapangan CNN Indonesia, Alessandra Asma Subrata dengan Rio Haryanto.
Persiapan di race hari Minggu ini kira-kira seperti apa saja sih workout yang diperlukan?
Ya, jadi biasa menjelang race weekend di hari Rabu.
Saya dengan trainer saya selalu melakukan sesi light workout untuk mengactivate the muscles yang bakal saya akan gunakan di saat balap.
Yaitu adalah latihan leher untuk menguatkan otot leher.
Pemanasan otot leher dan juga abdominals.
Terus ada juga strength training di mana shoulder workout, back workout, dan kaki tentunya.
Memang ini ada perbedaannya sendiri dengan workout biasanya atau sama aja nih?
Ya, intensitasnya yang pasti berbeda.
Di mana biasa light workout itu cuma menghabiskan waktu sekitar.

Hari biasa atau a normal training itu biasa hampir 2 jam.
Jadi karena menjelang race weekend saya juga tidak bisa terlalu kecapean atau terlalu push too hard untuk tetap mempunyai stamina.